Menjelang libur Natal dan Tahun Baru usai, arus balik sudah mulai tampak di Stasiun Cirebon, Jawa Barat dan juga Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Bahkan hingga Selasa siang telah tercatat sebanyak 20 ribu lebih penumpang kereta api tiba di Jakarta melalui stasiun Pasar Senen.
Hari terakhir masa libur Natal dan Tahun Baru, Stasiun Kejaksan, Kota Cirebon, Jawa Barat dipadati penumpang kereta api.
PT KAI Daop 3 Cirebon mencatat hingga Selasa sore terdapat 7.988 tiket yang sudah dipesan.
Tiket tersebut termasuk dua kereta api tambahan yang sudah dioperasikan.
Jika terjadi peningkatan permintaan tiket, PT KAI juga sudah menyiapkan dua kereta api tambahan lainnya.
PT KAI juga menjelaskan bahwa sebagian besar penumpang kereta api ini melakukan perjalanan ke Jakarta.
Sementara itu di Stasiun Pasar Senen.
Jakarta Pusat, arus balik sudah mulai terlihat.
Dari data pihak stasiun, penumpang yang datang dari berbagai daerah di Pulau Jawa hingga Selasa siang tercatat sudah berjumlah 20.534 penumpang.
Yang diangkut menggunakan 26 kereta api reguler dan 7 kereta tambahan.
Diperkirakan jumlah kedatangan di Stasiun Pasar Senen ini akan terus mengalami kenaikan hingga pukul 20.
Tiga malam.
Puncak arus balik penumpang libur Natal dan Tahun Baru.
Di Bandara Halim Perdana Kusuma diprediksi jatuh pada Minggu 6 Januari 2019 mendatang.
Hal ini dikarenakan mayoritas anak-anak mulai masuk sekolah.
Untuk mengantisipasinya, Bandara Halim Perdana Kusuma telah menyiapkan 4 penerbangan ekstra dari Yogyakarta, Surabaya, Silangit, dan Solo.
Tiga bandara di Jawa dan satu di Sumatera itu menjadi destinasi favorit masyarakat.
Meski demikian, dibandingkan Natal dan tahun-tahun baru sebelumnya.
Jumlah penumpang yang menggunakan pesawat mengalami penurunan 1,38%.
Hal tersebut dikarenakan masih banyaknya masyarakat yang trauma akibat peristiwa kecelakaan.
Dan adanya tol baru yang baru diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Ini karena efek atau trauma dari para penumpang mungkin ya.
Kemarin ada kejadian accident yang tidak kita inginkan.
Juga pengaruh dari dibukanya jalan tol baru.
Mungkin yang tanggal 2 yang tidak mau bolos itu kan mesti harus masuk ya.
Tapi untuk digabungkan dengan anak-anaknya yang libur sekolah, kita prediksi pada hari Minggu.
Hari Minggu tanggal 6 Januari dan Seninnya kan harus masuk sekolah.